Indak ado caranya.
Antum kok bisa bicara seperti itu sama ana ya?
Tidak memikirkan perasaan anak.
Apakah antum mempunyai hati nurani jauh di lubuk hati antum yang paling dalam?
Apakah ada sedikit perasaan yang bisa menyentuh perasaan dan batin antum?
Untuk mengeluarkan kata-kata seperti itu kepada anak.
Untuk menjaga perasaan ana.
Antum tidak memikirkannya, Irman.
Ane tahu kenapa, Bang.
Iya benar, saya juga terharu.
Punya mulut kagak diayak lu.
Bukan buat bocah-bocah nakal.
Buat bocah-bocah baik. Mau baik?
Mau jadi anak baik.
Ampun, Om, ampun.
Balik kanan yuk.
Allahul azim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Alhamdulillah.
Rimba, masuk, masuk.
Selamat datang kembali ya Allah.
Kenapa kakinya, Faang?
Keseleo dikit doang Umi, tapi nggak apa-apa.
Untuk bisa bantu urut keseleo kamu.
Iya, makasih Umi.
Umi seneng kalian malah ketemu sama Rimba.
Dan alhamdulillahnya Rimba juga masih mau ke sini.
My Princess mana ya, Umi?
Kalian sudah mendapatkan jawaban dari semua pertanyaan-pertanyaan kalian?
Alhamdulillah sudah ketemu Umi berkat doa Umi.
Insya Allah, Mi.
Semua pengalaman yang kalian dapat bisa kalian ceritakan dan dibagikan kepada para santri.
Oh iya, dapat salam dari Ustadz Beling.
Beling memang lebih menyukai berbagi ilmu secara praktek ketimbang teori.
Iya Umi, sama.
Sepertinya kalian sudah sangat kelelahan.
Lebih baik kalian istirahat.
Kan kalian habis perjalanan jauh.
Makasih.
Antum kenapa masih di sini, Bang Ustadz?
Ayo kita setor surat surat pendek ke Ustadz Zainal.
Kenapa antum sebut nama itu ya, Mat?
Hati ana perih mendengar nama itu.
Kenapa itu Rejal mesti balik lagi ke sini?
Mestinya dia pergi ke mana, kek?
Bumi ini kan luas.
Kenapa mesti balik ke Anur?
Ustadz yang sabar.
Bang Ustadz masih ada celah untuk bisa gantiin penerusnya Ustadz Sepuh.
Tapi gimana caranya gabu?
Indak ado caranya.
Antum kok bisa bicara seperti itu sama ana ya?
Tidak memikirkan perasaan anak.
Apakah antum mempunyai hati nurani jauh di lubuk hati antum yang paling dalam?
Apakah ada sedikit perasaan yang bisa menyentuh perasaan dan batin antum untuk mengeluarkan kata-kata seperti itu kepada anak untuk menjaga perasaan anak?
Antum tidak memikirkannya, Irman.
Ane tahu kenapa, Bang Ustadz.
Karena Ustadz Jenal itu terlalu sempurna untuk Bang Ustadz saingi.
Antum betul-betul su'ul adab.
Berani-beraninya antum bicara seperti itu.
Mau antum masuk neraka?
Antum tidak kasih solusi buat.
oh tuhan ustaz
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Neneng teh udah penasaran.
Gak sabar pengen ketemu sama Ustadz Jenal.
Pasti orangnya teh baik.
Udah gitu suaranya teh merdu.
Pasti adem itu matanya kalau ngaji teh di hati.
Lo jelasin deh lu.
Tuh, bingung juga ya mau jelasinnya.
Alhamdulillah, saya baik-baik saja.
Kalian semua bagaimana kabarnya?
Kita semua baik-baik aja, alhamdulillah Ustadz.
Masya Allah, meni kasep pisan teh ini mah.
Santri baru di sini.
Saya ke dalam dulu.
Neng, lo bisa biasa aja gak sih?
Lo tuh baru ya ngeliat cowok ganteng kayak gitu.
Eh, si teteh mah ini mah beneran ganteng, Teh.
Ya walaupun di hati Neneng mah cuman bang.
Lu kenapa? Aneh banget lu.
Kemarin beta antar barang kosmetiknya mamanya Tommy.
Itu ketemu sama orang yang sama ya.
Yang bilang selalu kiamat sudah dekat.
Katro, beta jadi
Apa lagi? Ah.
Lu kenapa tutup kuping?
Nah, ini.
Cubi beta pung telinga.
Ih, bener juga ih.
Biasa aja kali jalannya.
Biar dilihat nempatin gitu.
Ari kamu kenapa buru-buru?
Mau ketemu Yanti gitu?
Iya, gua mah kangen sama pesantren.
Sama juga sama Wianti.
Apa yang Masya Allah?
Ternyata banyak yang berubah.
Setelah kepergian saya.
Saya itu kangen sekali dengan kalian.
Faang juga kangen banget sama Ustadz.